Pagelaran Orkes Dangdut di alun-alun Kota Probolinggo Minggu malam diwarnai kericuhan.
Sejumlah penonton terlibat adu pukul akibat saling bersenggolan.
Untuk menenangkan situasi, petugas pemadam kebakaran terpaksa menyemprotkan air bertekanan tinggi ke arah penonton.
Saling senggol saat joget membuat tawuran antar penonton pecah saat pagelaran orkes dangdut di alun-alun kota Probolinggo Minggu kemarin.
Sempat berhenti sebentar, tetapi saat pergantian lagu, tawuran kembali pecah.
Tawuran penonton ini juga menyebabkan dua kali pagar pembatas jebol.
Membuat petugas kepolisian yang berjaga kewalahan dan tidak mampu mengendalikan masa yang tengah berkelahi.
Agar tawuran tidak meluas, petugas dari polisi dan TNI yang berjaga-jaga di tengah konser.
Meminta petugas PMK menyemprotkan air bertekanan tinggi pada penonton yang terlibat tawuran.
Meski begitu, tawuran tidak berhenti begitu saja.
Ya, tercatat 5 kali tawuran antar penonton ini terjadi dalam konser dangdut yang digelar pemerintah Kota Probolinggo.
Acara pun tetap berlangsung hingga usai.